Jam sejak gempa terjadi di Turki dan Suriah.
Tim SAR terus diburu waktu untuk menyelamatkan korban gempa yang tertimbun.
Harapan terus muncul ketika mereka berhasil menyelamatkan para korban, terutama anak-anak.
Tim penyelamat tampak berhati-hati ketika menggendong seorang bayi yang baru lahir pada Rabu.
Ya, bayi itu ditemukan di antara reruntuhan bangunan di kota Hatay, Turkiye.
Bersamaan dengan penemuan bayi itu, tim SAR juga berhasil menemukan sejumlah anak dan remaja yang terjebak di antara puing beton.
Minimnya sarana kesehatan membuat para korban gempa untuk sementara ditempatkan di atas tanah.
Jika kondisi mereka dianggap sangat parah, barulah dibawa masuk ke ambulan.
Dalam kondisi yang penuh keterbatasan, tim SAR dan tim medis harus melakukan seleksi yang sangat ketat untuk memilih mana yang lebih dahulu diselamatkan.
Seorang anak berusia 2 tahun juga dapat diselamatkan tim SAR dari pasukan keamanan Kosovo.
Petugas harus bekerja sangat keras menembus puing bangunan yang menimbun anak itu.
Tak lama kemudian, ibu sang anak juga ditemukan dalam keadaan selamat.

Masih dari kota Hatay, bayi bernama Helen akhirnya dapat dievakuasi dari reruntuhan.
Tim SAR melaporkan kondisi anak itu sehat dan saat ini dirawat oleh tenaga medis.
Namun belum diketahui bagaimana nasib keluarganya.
Sementara itu di Provinsi Adiyaman, petugas berhasil menyelamatkan 4 anggota.
Anggota keluarga yang tertimbun puing pada Rabu malam waktu setempat.
Mereka langsung ditandu dan dibawa ke tempat yang lebih aman untuk mendapat perawatan.
Petugas penyelamat memang sedang diburu waktu menyelamatkan para korban gempa.
Sudah 68 jam sejak gempa terjadi pada Senin, yang berarti kemungkinan hidup mereka yang terjebak di antara puing bangunan semakin tipis.
Hingga Rabu, jumlah korban tewas telah mencapai 12.391 jiwa.
Di mana ribuan orang di antaranya adalah anak-anak.